Saudara, kader dan simpatisan PDIP Sukoharjo, Jawa Tengah ramai-ramai mendatangi kantor DPC PDIP Sukoharjo pada Senin siang.
Menurut perwakilan massa, aksi ini dipicu karena dua calon anggota legislatif yang dinilai
Memenuhi perolehan suara untuk menjadi anggota DPRD akan digeser oleh caleg dengan perolehan suara lebih sedikit di bawahnya.
Hal ini berdasarkan kebijakan partai atau dikenal dengan istilah sistem komandante.
Mereka pun menyampaikan kekecewaannya dengan sistem tersebut yang dianggap merugikan caleg dengan perolehan suara yang besar.
Masa kader dan simpatisan PDI Perjuangan Sukoharjo dari tiga ranting kecamatan.
Dan Baki ini juga sebelumnya mendatangi kantor KPU Sukoharjo.
Masih terkait dengan alasan yang sama, namun mereka meminta KPU untuk mempertahankan mekanisme aturan yang berlaku.
Yaitu Peraturan KPU Nomor 6 Tahun 2024 dan keputusan MK proporsional terbuka.
Ketua KPU Sukoharjo Syakbani Eko Raharjo mengatakan KPU tetap berpegang pada peraturan KPU yang sudah ditetapkan.
Tidak ada kebijakan terkait.
Sesuai Undang-Undang 7 tahun 2017 dan
Sesuai regulasi yang ada, kami menunggu.
Apakah nanti peserta pemilu dalam hal ini partai politik.
Bermasalah dengan hasilnya atau tidak.
Nanti kan kita menunggu dulu putusan dari MK.
Kalau ternyata bersih, kita bisa melakukan penetapan.
Caleg terpilih melalui rapat pleno terbuka.